Saya udah suruh anak buah saya untuk tetap mencari dia.
Jadi kamu tenang aja ya.
Sekarang kamu boleh pulang.
Besok kita cari bening lagi.
Saya belum mau pulang, Pak.
Masih mau cari Bening.
Tapi kamu sudah mencari.
Cari Aura sama Tante Meli.
Emang Aura pergi?
Tadi Aura ninggalin aku surat.
Bos preman ketemuin dia.
Tapi nggak ketemu.
Kita berdoa sama Allah ya, Nak ya.
Semoga Aura di luaran sana gak kenapa-napa.
Dan dia cepat kembali ke panti ini.
Naya pergi ke mana?
Ya Allah, mohon petunjukmu. Bantu.
Menemukan benih.
Oh ya, Nay. Soal preman itu. Saya udah
Sampai dapat. Jadi kamu tenang aja.
Sekarang kamu boleh pulang.
Besok kita cari bening lagi.
Tapi kamu sudah mencari bening dari siang, Nay.
Sampai kamu kecapean kayak gini.
Kamu boleh aja mencari Bening.
Memang harus mencari bening.
Lagian ini udah malam.
Nggak baik juga perempuan sendirian malam-malam.
Dan saya nggak terima penolakan.
Sini biar saya bantuin.
you.
Aku harus kucing-kucingan dari Mas Vero.
Gawat, dia gak boleh sampai ngeliat hasil ini.
Kamu udah pulang, sayang?
Iya, baru aja aku pulang.
Gimana hasil pemeriksaan dokter kandungan tadi?
Aku dan kamu itu baik-baik aja.
Mungkin sampai sekarang kita belum dikasih momongan itu karena belum rezeki, sayang.
Kamu jangan sedih gitu dong.
Aku yakin sekali.
Kamu percaya sama aku ya.
Aku mohon ya Allah, pertemukan aku.
Sama Bunda lagi ya Allah.
Aku kangen sama Bunda.
Pengen ketemu lagi sama Aura, ya Allah.
Di mana Aura dan Bunda berada.
Tolong jagain mereka ya Allah.
Pertemukan aku kepada mereka.
Karena aku kangen sama mereka ya Allah.
Aku kangen banget sama mereka.